Kementerian Kesehatan telah menerbitkan surat edaran panduan pelaksanaan program.
Vaksinasi COVID-19 bagi kelompok sasaran usia anak 12 hingga 17 tahun. Jubir vaksinasi COVID-19.
Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi mengatakan ada beberapa mekanisme pendaftaran.
Vaksinasi anak. Yang pertama, melalui fasilitas kesehatan seperti puskesmas dan rumah sakit. Yang
Kedua, sebelum vaksinasi akan dilakukan screening, pelaksanaan vaksinasi, kemudian observasi. Tahapannya.
Sama seperti yang dilakukan pada orang dewasa. Ketiga, peserta vaksinasi harus membawa kartu.
Keluarga atau dokumen lain yang mencantumkan nomor induk kependudukan anak. Saat ini Kementerian
Kesehatan tidak merekomendasikan anak-anak dibawa ke sentra vaksinasi umum untuk menghindari
Kerumunan. Kita tidak menganjurkan pelaksanaan vaksinasi sampai saat ini pada sentra.
Vaksinasi ya, untuk menjamin keamanan anak ya, karena kan biasanya sentra vaksinasi sangat
Banyak dan kita tidak mau ada kerumunan, terutama yang nanti berpotensi akan membahayakan anak terhadap.
keterpaparan ya. Nah, jadi datang ke fasilitas pelayanan kesehatan, puskesmas ataupun rumah sakit.
Bagi anak yang memiliki penyakit bawaan atau kelainan harus dalam pantauan dokter.
Spesialis anak hingga kondisinya stabil dan dapat.
Divaksinasi. Oke, dari Ikatan Dokter Anak Indonesia ada beberapa kontraindikasi yang diberikan sehingga
Anak tidak boleh diberikan vaksin COVID-19. Salah satunya adalah penyakit autoimun. Tapi penyakit
Autoimun ini jika sudah terkontrol oleh dokter spesialis anak itu kalau kondisinya aman dan
Stabil harusnya tetap bisa diimunisasi. Selain fasilitas kesehatan, nantinya vaksinasi anak akan
Dilakukan di sekolah-sekolah ketika pembelajaran tatap muka dimulai.
Nindya Yuwono, Jakarta.